Juru bicara MK sudah menyampaikan bahwa perkara itu belum diputus, belum dimusyawarahkan.
Jadi kan baru menyerahkan kesimpulan kemarin itu terakhir tanggal 31.
Setelah itu baru ada rapat permusyawaratan hakim untuk menentukan apa putusannya.
Ya, tunggu saja nanti.
Tapi sebagai hakim, azas yang perlu dipertimbangkan nanti untuk memastikan hasilnya ini sesuai dengan yang sudah berlangsung selama ini selama persidangan apa, Pak? Semua dipertimbangkan, ya. Pak, akan diinvestigasi nggak, Pak, soal kebocoran? Iya. Ah,
teruai dengan yang terhubung di dalam
itu saya bilang apa yang bocor apa yang belum putus

Nanti kalau udah putus, nggak boleh saya komentari lagi.
Ya. Pak, 8 fraksi di DPR bilang kalau misalkan MK memutuskan untuk coblos partai, ini kewenangan MK bakalan direvisi, Pak, gimana, Pak?
nah itu nanti lihat aja apa putusan mk ya
Ya, apa pun.
Putusan MK ya, tunggu saja. Insya Allah dalam waktu dekat. Pak, satu lagi Pak, ini kan masyarakat khawatir Pak untuk putusannya nanti, untuk memastikan ke masyarakat Pak bahwa benar hakim MK ini akan bekerja dengan maksimal, ada yang ingin disampaikan Pak? Pokok.
ada yang ingin sampai ke mana
Akan mempertimbangkan segala sesuatu.
ya tunggu saja
Ya, tunggu saja. Soal perpanjangan KPK itu katanya open legal policy harus. Ya.
Udah, itu yang sudah putus itu silakan membaca di pertimbangan.
Nanti ada batas waktunya Pak untuk nanti memutuskan hasil putusan MK yang pemilu ini Pak, ada batas waktu atau sebenarnya nanti bebas?
Kalau pengujian undang-undang.
Itu batas waktunya tidak.
Itu tergantung juga dari para pihak.
Jadi bukan hanya tergantung dari MK.
Nah, ini yang terkait dengan itu, undang-undang pemilu khusus mengenai proporsional terbuka dan tertutup.
Itu pihak terkait yang ada sekitar.
15. Menegaskan Pak, pimpinan perpanjangan itu berarti berlaku untuk Firli Bahuri dan kawan-kawan.
Saya tidak boleh memberi komentar.

karena kemarin sudah masuk kesimpulan
Nggak Pak untuk nanti putusannya berapa? Kan kemarin udah masuk kesimpulan, ada targetnya sendiri Pak?
Insya Allah dalam waktu dekat.